pada surabaya akan terjadi pada tiga hari sebelum hari raya idul fitri yang mencapai tiga puluh tujuh penumpang
sementara arus balik akan terjadi pada empat hari setelah hari raya idul fitri yang mencapai tiga puluh sembilan penumpang
Pukul 10 malam. Diprediksi puncak arus mudik di Bandara.

Raya Idul Fitri yang mencapai 37.000 penumpang. Sementara arus balik.
Akan terjadi pada 4 hari setelah Hari Raya Idul Fitri yang mencapai 39.000 penumpang. Kemudian diperkirakan untuk penumpang tertinggi pada H-3 dan H+4. Diperkirakan pada H-3 akan mencapai 37.000 penumpang dan pada H+4 akan mencapai 39 penumpang di Bandara Juanda. Untuk extra flight ada penambahan.
Ratusan calon pemudik memadati Bandara Iskandar Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat, Selasa siang.
Meski harga tiket tergolong mahal sejak H-15 Lebaran, calon penumpang pesawat yang ingin mudik justru semakin meningkat.
Sebelumnya harga tiket tujuan Semarang Rp800.000, kini naik lebih dari dua kali lipat menjadi 1,7 juta rupiah.
Kenaikan harga tiket tidak menyurutkan calon penumpang pesawat demi berlebaran di kampung halaman.
Berdasarkan data Kementerian Perhubungan, sejak awal puasa hingga H-6.
Penumpang Bandara Iskandar Pangkalan Bun tercatat 12.
Orang yang didominasi tujuan Semarang, Surabaya, dan Jakarta.
Rata-rata pergerakan penumpang itu 700 orang per hari dengan 5 kali penerbangan.
Nah, masuknya bulan puasa hingga mengalami peningkatan yang begitu signifikan.
Dari awal berdasarkan kajian KR itu sekitar untuk sampai sekarang diperkirakan 12.000 orang.
Meski terjadi lonjakan, pengelola bandara tetap menjaga keselamatan para pemudik.
Agar mereka bisa nyaman pulang ke kampung halaman di masa pandemi dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kurang dari satu minggu Lebaran, jumlah penumpang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten meningkat.
Penumpang melakukan mudik lebih awal untuk menghindari kepadatan saat puncak arus mudik.
Hari ini 27 April 2022, penumpang di Bandara Soekarno-Hatta yang rencananya tiba dan berangkat mencapai 119.912 orang melalui 848 penerbangan.
Jumlah ini meningkat dibanding hari sebelumnya.
Dengan jumlah penumpang di angka 99.147. Calon penumpang mengaku senang bisa mudik kembali sejak pandemi.
Dan memutuskan mudik lebih awal untuk menghindari kepadatan di Bandara Soekarno-Hatta. Kita lebih awal biar kita tuh nggak macet gitu kan.